Kisah hidup mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok akan diangkat ke layar lebar.
Film ini berjudul A Man Called Ahok.
Presenter Daniel Mananta membocorkan tampilan poster pertama film tersebut melalui akun Instagramnya.
Terlihat dalam poster, Daniel sendirilah yang akan memerankan sosok mantan Bupati Belitung Timur tersebut.
Film ini diangkat dari buku berjudul Sama Karya Rudi Valinka dan disutradarai oleh Putra Matuta.
Ahok masih mendekam di Makobrimob menjalani masa hukuman kasus penistaan agama.
Dengan dipangkas remisi 2 bulan pada 17 Agustus lalu, Ahok diperkirakan bebas pada awal.